Soalnya tadi Rena kalau ikut bantuin papa itu bahaya.
Ya udah, Mama bobo di sini ya.
Nemenin Rena. Nanti mama peluk, oke?
Papa dimaafin gak?
Kalau misalkan dia belum maafin ya udah.
Ntar juga baikan kok.
Terus ada Bella juga.
Ada berapa banyak wanita di hidup kamu, Mas?
Catherine ke sini mau ketemu sama Mas Randy, Tante.
Oh gitu ya.
Tapi tadi tuh Randy kepalanya sakit, Mbak.
Jadi dokter ngasih obat.
Terus jadi sekarang Randy-nya lagi tidur.
Oh gitu ya, Tante.
Ya udah kalau gitu berarti ini.
Buah untuk Mas Randy.
Aku titip ke tante.
Tadi tuh sebenarnya tadi pagi.
Beneran, Randy itu mau ketemu sama Mbak Catherine.
Tiba-tiba aja dia tuh dapat telepon dari Pak Al.
Terus diminta dateng.
Akhirnya jadi kejadian seperti ini, Mbak.
Tante yang sabar ya, Tante.
Ya udah Tante kalau gitu.
Karena Mas Randy juga tidur.

Aku salah.
Padahal aku pikir kali ini cintaku benar-benar tiba di hati yang tepat.
tante yang sabar
Ternyata dia yang ku cinta.
Bagi cintanya tak hanya di satu tempat.
tante yang sabar
tante yang sabar
Nini ke
tante yang sabar
tante yang sabar
Pak.
Makasih, Mas.
Saya nggak tahu ini jumlahnya berapa, tapi.
Terima kasih banyak ya, Mas. Iya, Pak.
Saya permisi dulu ya, Pak.
Kok kamu cepet.
Cepet banget udah balik.
Saya nggak tahu apa yang terjadi, tapi.
Bisa lebih sabar.
Bagus banget ya.
Anak kita pasti suka banget nih Mas tidur di sini.
Seneng deh aku liatnya.
Seneng juga ngeliat suaminya capek ya.
Pengen saya berubah profesi?
Tapi apa pun pekerjaan kamu, aku pasti seneng kok, Mas.
Apalagi buat anak.
mudah mudahan nanti gue lebih suka ya
Guru suka ya.
Permisi, Pak Bos.
Gak mau tidur.
Katanya habis dimarahin sama papanya.
Ya udah, ini aku langsung ke kamar ya. Ini Mas. Iya, Din.
Ayo ke kamar Rena ya.
Kamu sih, Mas.
Tadi terlalu kasar sama Rena.
Dia jadi ngambek kan?
Ya kan kamu tahu alasan saya begitu kenapa.
Iya ngerti, tapi kan ini masih anak kecil.
Harusnya kamu bisa ngomong baik baik sama dia.
Ini kan mau ngomong baik-baik.
Gak usah merasa diomelin juga.
Aku nggak mau.
Aku gak mau.
Papa masuk ya. Boleh nggak?
Ngambekan, tukang marah.
Apa sih? Ini juga salah kamu, Mas.
Oh, aku merindu.
Ku yakin kau tahu.
kuyakin kau tahu
Ya. Boleh nggak? Nggak mau. Nak? Sama.
Salah kamu, Mas.
Papa masuk ya.
Udah dong nangisnya.
Aku maunya sama mama aja.
Mama tidur sama aku ya.
Tadi tuh papa gak maksud buat marah.
Soalnya tadi Rena kalau ikut bantuin papa itu bahaya.
Aku mau dipeluk sama mama.
Ya udah, Mama bobo di sini ya.
Malam ini mama bobo di sini.
Nemenin Rena. Nanti mama peluk, oke?
Bentar.
Papa dimaafin gak?
Eh, jangan dipaksa.
Kalau misalnya dia belum maafin, ya udah.
Ntar juga baikan kok.